Selamat siang saudara, Anda menyaksikan Kompas Update jam 14 waktu Indonesia Barat.
Saudara, Komisioner Pemilihan Umum menggelar rekapitulasi nasional penghitungan suara.
Untuk dua provinsi tersisa hari ini, yakni Papua dan Papua Pegunungan.
Komisioner KPU dari Papua terlihat tiba di gedung KPU Jakarta pada pukul 1.30 siang tadi.
Rekapitulasi suara tingkat nasional untuk Provinsi Papua dan Papua Pegunungan Baru.
Bisa dilakukan hari ini karena proses rekapitulasi Papua dan Papua Pegunungan.
Baru selesai dilakukan kemarin.